Kalau buat orang dewasa bukunya tebal.
Saya takut salah beli.
Kamu beli aja buku pelajaran sholatnya.
Biar nggak salah pilih.
Kalau setiap hari kita dapat 5 aja kayak begini, bisa cepet kaya.
Iya, kalau udah kaya nggak perlu nyepet lagi.
Kalau kita nggak nyopet, mau dapat uang dari mana?
Kan kita udah kaya.
Kita kan perlu buat makan.
Kalau nggak ada pemasukan lagi, walaupun kita kaya, lama-lama habis juga.
Jadi biar kita udah kaya, nyopet masih tetap.
Aduh.
Saya? Nggak boleh.
Maksudnya kalau.
Saya sudah handle, Kang.
Saya sudah beresin masalahnya, Kang.
Dia anak buah kamu, kan?
Komar, Jamal, Herman, semua anak buah kamu kan?
Kalau kamu nggak bisa ngurus mereka.
Kamu urus kambing aja.
Katanya lagi cari toko buku, mau beli buku pelajaran sholat.
Itu nanti aja, suruh dia ke sini dulu, cepat gitu.
Kalau berisik tutup kuping kamu sebelah.
Cari buku pelajaran sholatnya nanti aja, kamu ke sini aja lagi, cepet.
Tuh bapak manggil.
Katanya bapak manggil saya. Kok saya datang bapak malah pergi?
Bapak dari tadi mau pergi, nunggu kamu.

Ada keperluan. Terus baru pulang, terus kecopetan.
Ceu Ipah kecopetan.
Di angkot dari Cicaheum. Dia.
Baru ngambil uang dari ATM.
Pas turun dari angkot dompet Cece udah nggak ada.
Enggak, ada dompetnya mah di tas.
Tapi disobek, kayak habis disobek sama cutter gitulah.
Itu teh uang dapat pinjaman dari saudaranya buat bayar kontrakan, ditransfer.
Nah, sekarang masalahnya Ceu Ipah teh jadi dobel.
Uang kontrakan nggak ada, uang pinjaman tetap harus dikembaliin.
Isi dompetnya apa aja?
Uang itu tadi.
Sama kartu ATM.
Ceipah itu namanya Saripah.
Baru, paling juga baru sejam.
Kamu tahu dari mana?
Ih, apanan udah nanya.
Ceu Ipah juga udah cerita sambil nangis.
Oh, itu teh uang dapat pinjaman.
Gak usah dicontohin.
Dua.
Sebentar, Kang. Saya lagi diangkut.
Aduh, dompet saya.